Kita ke informasi pertama, isak tangis keluarga mewarnai kedatangan jenazah polisi Ipda Erwin Yudha Wildani.
Korban terbakar dalam unjuk rasa mahasiswa di depan kantor pemerintahan Kabupaten Cianjur, Jawa Barat pada 15 Agustus lalu.
Ya, korban yang mengalami luka bakar di seluruh tubuhnya ini sempat dirawat selama satu pekan lebih di Rumah Sakit Polri Kramat Jati dan Rumah Sakit Pertamina Jakarta.
Jenazah Ipda Erwin Yuda Wildani tiba di rumah duka pada Senin pagi pukul 9.10 waktu Indonesia Barat.
Tangisan keluarga dan kerabat pecah saat peti jenazah disemayamkan di rumah duka.
Orang tua korban pun tak kuasa menahan tangis dan histeris memeluk peti jenazah, hingga pingsan bahkan.
Dan jenazah korban dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Cikaret, Kecamatan Cianjur, Jawa Barat pada Senin siang.
Sementara itu, Inspektur Polisi 2 maksud kami Erwin Yuda Wildani menghembuskan nafas pada Senin pukul 1 lebih 38 menit waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit Pusat Pertamina, Jakarta.
Erwin mengalami luka bakar serius saat mengamankan aksi unjuk rasa mahasiswa di depan kantor pemerintah Kabupaten Cianjur pada Kamis 15 Agustus lalu.
Selain Erwin, ada tiga polisi lain yang ikut terbakar. Dari insiden ini.
Menetapkan 5 orang tersangka.